Bus sudah diizinkan melintasi jembatan Cisomak menuju Bandung.
Walaupun Jakarta mulai Kamis.
Sedang truk besar di atas 15 ton masih menunggu perbaikan jembatan itu selesai sepenuhnya.
Sebelum diizinkan lewat.
Selama beberapa waktu, truk dan bus dialihkan dari jalan tol Cipularang.
Ke jalur arteri Purwakarta Bandung.
Hal ini dilakukan karena struktur jembatan itu perlu perbaikan.
Saat ini perbaikan sudah mencapai 45%.
Dan ditargetkan selesai pada akhir Maret.
Meski belum selesai sepenuhnya.
Tapi kendaraan di bawah 15 ton dan bus sudah diizinkan lewat.
Selama jalan itu ditutup untuk truk dan bus.
Kemacetan kerap terjadi di jalur tol Cipularang dan jalur arteri.
Hal ini dilakukan karena kemacetan di arteri Purwakarta, Bandung semakin parah.
Itu sudah dirapatkan di Bina Marga oleh para
Ahli Komite Keselamatan Jalan Terowongan dan Jembatan.
Dan disimpulkan bahwa jembatan Cisomang di sini sudah layak untuk dilewati bus.
Jadi kemarin sudah dihitung secara struktural.
Itu memungkinkan bus itu untuk lewat.
Jadi sementara untuk bus dulu.
Kemudian di bulan April nanti baru semua kendaraan bisa lewat.